Ada banyak cerita di Vision Plus Original Series. Download sekarang.
Asal kamu tahu, kamu pikir dengan kamu temuin pangeran, pangeran bisa jadi sadar.
Enggak. Yang ada pangeran malah tambah susah hidupnya gara-gara kamu.
Dia nggak butuh kehadiran kamu di sini. Dia nggak butuh dengar bualan-bualan kamu seperti tadi.
Jadi kamu jangan pernah mimpi untuk bisa bersatu dengan pangeran.
Karena saya nggak akan biarin anak saya untuk dekat dengan perempuan rendahan seperti kamu.
Gue berharap besarnya rasa cinta kita berdua bisa sama kayak rasa cintanya Putri ke Pangeran.
Udah, mau ke toilet.
Yaudah, yuk gue temenin ya.
Udah gue temenin aja.
Kok lu diem aja? Angkat kali teleponnya.
Yaudah gue ke sana dulu ya.
Iya, aku cari sinyal yang bagus dulu.
Lo bangun ya, Pangeran.
Lo kan mau denger jawaban cinta lo ke gue.
suara lee man
Aku
Seandainya lo bisa denger gue sekarang.
Gue mau jawab sekarang.
Gue mau jawab sekarang.
Berani-beraninya sih kamu.
Bicara seperti itu sama anak saya.
Ayo pergi dari sini.
Untuk jauhin pangeran.
Saya gak punya niat buruk sama pangeran, Om.
Saya cuma pengen bantu pangeran.
Supaya dia cepet sadar dari komanya.
Saya nggak butuh bantuan kamu.
Untuk sadarin pangeran.
Asal kamu tahu.
Dengan kamu temuin pangeran.
Pangeran bisa jadi sadar.
Yang ada pangeran malah tambah susah hidupnya.
dia nggak butuh
dia nggak butuh pangeran
dia nggak butuh pangeran
dia nggak butuh pangeran
dia nggak butuh pangeran
Kehadiran kamu di sini.
Dia gak butuh denger bualan-bualan kamu seperti tadi.
Jadi kamu jangan pernah mimpi untuk bisa bersatu dengan pangeran.
Karena saya nggak akan biarin anak saya untuk dekat dengan perempuan rendahan seperti kamu.
Emangnya apa salahnya kalau Putri nemuin pangeran?
Niat Putri itu baik.
Putri kepengen pangeran tersadar dari komanya.
Harusnya Om malah bersyukur.
Bukan malah mencacimaki Putri seperti ini, Om.
Kamu gak perlu nasihatin saya.
Bukannya kamu deketin dia dulu.
Bahkan kamu bela-belain untuk datang ke kantor saya.
Untuk belain dia.
Kenapa? Kenapa sekarang kamu malah dukung dia untuk dekat sama
Apa karena dia pikir kamu kurang kaya?
Makanya dia deketin pangeran.
Tolong Om jangan bicara seperti itu.
Sekali lagi saya dengar Om menghina Putri seperti itu lagi.
Saya nggak akan terima, Om.
Kamu mau ngancam saya?
Kamu berani sama saya?
Sebaiknya kamu bawa dia pergi jauh-jauh dari sini.
Saya nggak mau lagi lihat muka kalian di sini.
Kok kita bisa sampai kecolongan?
Ini juga kalian.
Teman-teman dekatnya pangeran.
Tapi ternyata apa?
Kalian malah bantuin cewek asongan ini untuk bisa ketemu sama pangeran.
Saya tidak mau lihat lagi perempuan ini ada di rumah sakit ini.
Kalau kamu lihat dia ada di sekitar sini, kamu usir dia.
Atau kalau saya masih lihat dia ada di sini.
Saya akan tuntut rumah sakit ini.
Karena tidak bisa menjaga privasi pasien.
Tak, yang gimana tuh lu? Kan tugas lu jagain ruangannya pangeran.
Dari mana? Tapi kan lu berdua juga punya tugas.
Ingat gak sih, gue dari